Ruang penyimpanan barang bukti di Markas Komando Direktorat Kepolisian Perairan dan Udara Ditpolairut Kepolisian Daerah Sulawesi Tenggara meledak.
Ledakan menyebabkan ruangan penyimpanan barang bukti terbakar dan merusak 4 rumah warga.
Ledakan dahsyat terjadi di Mako Ditpol Air Rut Polda Sultra di Kelurahan Poasia, Kecamatan Abeli, Kota Kendari pada Kamis pagi.
Ledakan bersumber dari gudang barang bukti yang menyimpan 30 jerigen amonium nitrat hasil sitaan.
Akibat ledakan itu, sejumlah ruangan di Mako Polairut mengalami kerusakan parah.
Hingga saat ini tim dari Inafis, Direktorat Reserse dan Kriminal Umum Polda Sultra masih melakukan olah TKP untuk mengetahui penyebab pasti ledakan tersebut.
Terjadi ledakan di gedung Subdit Gakkum Direktorat Polair Polda Sultra.
Jadi kemudian yang meledak apa itu kemudian?
Ya, yang penyebab ledakan saat ini sedang dilakukan olah TKP oleh tim Inafis Direktorat Krimum Polda Sultra.
Dan di sana kan tempatnya barang bukti ya, itu.
Bisa jadi ada bom bom ikan ataupun BBM atau apa ya.